Pengelola Kompleks Gelora Bung Karno GBK Senayan Jakarta mulai menerapkan aturan khusus.
Bagi warga yang ingin masuk beraktivitas di lingkungan GBK.
Penerapan pembatasan jumlah pengunjung yang masuk GBK sudah mulai diterapkan sejak 19 Juni 2020.
Sabtu pagi, petugas memeriksa suhu tubuh setiap pengunjung yang hendak memasuki GBK.
Pengunjung juga harus mencuci tangan atau memakai hand sanitizer.
GBK membuka akses masuk sejak jam 5 pagi hingga 8 malam.
Setiap jam, hanya 1.000 pengunjung yang diizinkan masuk ke area Ring Road Stadion GBK.
Hanya ada dua pintu akses masuk melalui pintu 5 dan pintu 10.
Selain itu, pengunjung dilarang membawa peralatan ke area Ring Road Stadion Utama GBK.
Aturan juga melarang ibu hamil dan usia di bawah 12 tahun untuk masuk.
Sudah tahu nggak dengan aturan GBK sekarang?
Cuci tangan sebelum masuk, dicek suhu ya.
Sama nggak boleh bawa anak di bawah usia 11.
Dia 13 tahun.
Tahu, udah tahu. Sebelumnya sempat searching juga sih.
Seperti apa peraturannya gitu.
Intinya dari berita untuk menetapkan protokol kita udah nyarikan masuk harus bersih, jaga protokol masker dan seterusnya itu.
Makanya kita juga persiapan untuk lari di sini pun juga dengan protokolnya.
nah kita akan lihat
nah kita akan lihat
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Teddy.
Ini bagaimana suasana di GBK siang hari ini pasca adanya pembatasan pengunjung sejak Jumat lalu?
Selamat siang, Rizky.
Betul sekali, kita tahu bersama bahwa pihak pengelola kawasan Gelora Bung Karno Senayan.
Di mana sudah menerapkan aturan baru di masa PSBB transisi ini.
Kita tahu ini dilaksanakan oleh
Pihak pengelola Gelora Bung Karno karena hasil dari evaluasi pihak mereka yang memantau aktivitas kepadatan pengunjung.
Yang datang di kawasan Gelora Bung Karno ini pada tanggal 12 dan juga pada tanggal 13 itu, Rizky, pada saat itu pekan lalu ini.
Animo masyarakat yang kembali memenuhi Gelora Bung Karno untuk melakukan aktivitas olahraga ini cukup padat.
Namun kepadatan pengunjung waktu itu dilihat oleh pihak pengelola banyak.
Yang tidak menerapkan protokol disiplin protokol kesehatan seperti misalnya menggunakan masker, jaga jarak.
Nah, akhirnya kemarin pihak pengelola kawasan Gelora Bung Karno Senayan ini mengeluarkan aturan baru.
Di mana mereka membatasi pengunjung yang bisa mengakses masuk baik ke kawasan seluruh dari wilayah Gelora Bung Karno.
Dan juga tempat saya berdiri ini adalah yang terdekat, akses terdekat menuju ke Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan.
Di mana ini disebut sebagai area ring road.
Sebelum masuk, seluruh warga yang ingin datang beraktivitas ke tempat ini.
Diwajibkan diperiksa suhu tubuhnya oleh termoganer oleh petugas.
Kemudian para pengunjung juga dicek harus menggunakan masker, juga harus mencuci tangan dan juga menggunakan hand sanitizer.
Tapi ada yang menarik juga bahwa selain aturan-aturan yang harus diikuti oleh para pengunjung.
Misalnya tadi yang sudah saya sebutkan.
Pihak pengelola kawasan Gelora Bung Karno ini tidak memberikan izin masuk bagi wanita hamil dan juga pengunjung yang usianya belum mencapai 12 tahun.
Nah, untuk informasi lebih lengkap, saya akan berbincang singkat dengan Diah Kemalasari.
Beliau adalah PR Manager dari Gelora Bung Karno.
Selamat pagi menjelang siang, Mbak Dia.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Mas. Ya.
Kita tahu ada penerapan aturan baru untuk warga yang ingin beraktivitas di GBK ini.
Mungkin bisa dijabarkan.
Aturannya yang paling berbeda dengan masa sebelumnya apa saja?
Oke, sebelumnya saya jelaskan dulu bahwa aturan baru ini kita ada 6 aturan baru ya.
Yang pertama adalah jam operasional.
Kita buka dari jam 5 sampai jam 8 malam.
Lalu yang kedua, kita membatasi yang masuk ke ring road.
Seperti yang tadi disampaikan bahwa untuk ibu hamil dan anak di bawah 12 tahun.
Itu kita tidak boleh masuk ke kawasan GBK-nya.
Sementara yang untuk ke kawasan ring road itu kita hanya memperbolehkan untuk yang pejalan kaki dan pelari.
Sementara pejalan kaki yang membawa peralatan, peralatan itu seperti sepeda, skateboard, skuter, segway.
Itu kita larang masuk ke ring road.
Nah, untuk ke Ring Road juga ini yang membedakan adalah kita hanya membuka satu pintu masuk ke Ring Road.
Yaitu pintu A yang di sebelah sini.
Kemudian pintu keluarnya kita pecah menjadi tiga pintu, yang mana pintu itu berbeda dari pintu masuk.
Pintu D, E, dan G.
Jadi antara masuk dan keluar itu kita berbeda.
Nah, ini yang membedakan dari yang sebelumnya.
Ya, ini menarik.
Tadi Mbak bilang kan untuk area ring road di tempat kita berdiri ini.
Tepatnya di dekat Patung Panahan.
Mungkin ya warga Jabodetabek udah tahu banget kalau datang ke GBK ada patung panahan sebagai pintu akses masuk.
Di belakang kita ini ada patung panahan.
Nah, di area ini pengunjung hanya boleh lari, berjalan santai tanpa membawa peralatan.
Itu mengapa pemirsa tadi juga saya melihat langsung.
Bahwa sejak pagi saya ada di sini pukul 6, ini tidak ada yang membawa peralatan-peralatan olahraga yang disebutkan tadi.
Tapi untuk area luar masih boleh menggunakan alat itu.
Betul, untuk area luar, jadi masyarakat yang ingin bersepeda itu kita masih boleh di luar ring road di kawasan GBK-nya. Area.
Seperti di area taman, taman seperti itu.
Alasan juga mengeluarkan peraturan ini kalau tidak salah pihak GBK menilai bahwa pada pekan kemarin.
Jadi kita kemarin evaluasi, Mas, di Sabtu Minggu itu kita sangat padat ya.
Nah, di saat mereka piknik itu ya, jadi protokol kesehatan itu biasanya diabaikan.
Nah, itu yang membuat kita risau.
Jadi semacam mereka tidak menjaga jarak.
Jarak gitu kan, tidak menggunakan masker.
Nah, itu merisaukan kita.
Sehingga kita buatlah aturan baru ini untuk memperbaiki yang lama.
Kita tahu juga Mbak, ini kan menjadi pusat olahraga karena lokasinya strategis, dekat dengan stasiun kereta Palmerah.
Warga Jabodetabek biasa juga beraktivitas olahraga di sini.
Nah, apakah pembatasan itu berlaku setiap hari atau berlaku juga hanya berlaku di akhir pekan saja?
Kita khususkan di Sabtu Minggu ya, karena yang Sabtu Minggu itu adalah puncaknya masyarakat datang ke GBK.
Sementara kalau misalnya hari biasa, kita sih tetap membatasi, tidak boleh sepeda seperti yang saya sebutkan tadi.
Cuma untuk jam-jamnya kita lebih fleksibel.
Jadi aturan itu khusus di Sabtu Minggu.
Bicara mengenai peraturan, tentu juga ada penerapan sanksi.
Nah, jika ada masih ditemukan ada pengunjung yang katakanlah melanggar aturan.
Tidak menggunakan masker, berkumpul berdekatan.
Apakah ada sanksi yang dikenakan kepada mereka?
Sejauh ini kita menghimbau saja ya.
Menghimbau saja karena secara berkala kita mengeluarkan pengumuman yang diumumkan bahwa untuk tidak bergerombol, patuhi aturan gitu.
Kalau misalnya apa namanya sanksi yang tegas itu atau apalagi sampai yang gimana gimana itu kita belum.
Terakhir pertanyaan saya tadi juga ada pembatasan mengenai akses masuk.
Per shift itu hanya 1 jam.
Katakanlah satu orang akan hanya berada di area ini selama kurang lebih 1 jam.
Kalau kemudian pembatasan dia keluar terus masuk lagi di hari yang sama untuk karena pengen lebih lama larinya bisa seperti itu?
Jadi kalau misalnya dia udah lari ya, udah 1 jam gitu.
Tapi dia mohon maaf harus keluar dulu.
Keluar dulu, harus keluar dan dia harus mengikuti shift selanjutnya.
Nanti kalau dia udah masuk shift selanjutnya mau lari lagi monggo silahkan.
Baik, Mbak Diah, terima kasih banyak informasinya.
Semoga warga yang datang beraktivitas berolahraga di sini setiap hari ataupun akhir pekan bisa tetap disiplin mengikuti aturan protokol kesehatan.
Baik, terima kasih Mbak Dia.
Demikian informasi perbincangan singkat saya bersama Dia Kumalasari, PR Manager dari Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan mungkin juga kita bisa ingatkan warga yang ingin beraktivitas di mana pun selain di Gelora Bung Karno.
Apalagi untuk aktivitas olahraga, tetap mengikuti anjuran pemerintah, melaksanakan protokol kesehatan, menggunakan masker, jaga jarak, dan jangan lupa untuk cuci tangan.
Kita kembali ke studio bersama Rizky. Rizky, silakan.
Ya, baik, Teddy Zuhari melaporkan langsung dari kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.